Surasipun kul jarwane tembung iki.
Banyak seniman dalang sekarang bukan cuma jenjang S1.
Sudah banyak dalam sampai S2, S3 pun ada.
Jadi pedalangan ini memang harus pintar.
Justru saya pikir ya samalah dengan.
Dan ini saya pikir derajat seniman yang paling tinggi lah, seniman pedalangan.
Guneman atau dialog yang dibawakan dalang antara Guarso, Guarsi, dan Dewi Anjani.
Menghiasi suasana di halaman rumah Nabila Salsabila.
Siswi kelas 6 SD ini sedang berlatih untuk pentas di acara Temu Dalang Bocah.
Nantinya, Nabila akan menyajikan lakon Guarso Guarsi.
Kisahnya telah dimodifikasi menjadi lebih ringan dan sesuai dengan anak seusianya.
Lakon ini diadaptasi dari episode pewayangan Sugriwo Subali.
Udah hobi. Udah hobi? Iya. Pertamanya ini apa yang bikin kamu suka sama pewayangan?
Ya gara-gara nyinden itu terus kan lihat wayang.
Sejak kecil, Nabila telah menaruh ketertarikan pada seni.
Sebelum memasuki ranah pakeliran,
Nabila sudah sering menjuarai lomba cerita anak dan mocopat.
Atau tembang puisi tradisional Jawa.
Bermodal karakter vokal yang kuat, ia ditawari untuk mencoba belajar mendalang.
Berasal dari keluarga yang tidak memiliki latar belakang seni.
Bukan mustahil, Nabila dapat menjadi seniman pewayangan.
Prestasinya dimulai dengan menjuarai juara Mocopat.
Hingga tampil mendalang di tingkat nasional.
Putri kedua pasangan Wiwit Pribadi dan Mujiana ini.
Membuktikan ketertarikan dan kecintaannya terhadap seni.
Melalui prestasi-prestasi yang telah ia torehkan.
Tadinya memang iya, memang kaget karena nggak punya darah seni.
Dari kami, dari suami juga nggak ada darah seni.
Tahu-tahu anak punya kelebihan kayak gitu. Gitu.
Bangga juga, bangga.
Karena nggak ada darah seni, anak saya bisa main dalang.
Keberhasilan Nabila juga tak luput dari dukungan penuh kedua orang tua dan kakaknya.
Kedua orang tua dan kakaknya senantiasa untuk membantu Nabila.
Mempersiapkan diri sebelum tampil mendalang.
Bahkan, kedua orang tua Nabila juga aktif di sanggar tempat Nabila berlatih.
Seneng ya bisa ketemu orang luar negeri.
Terus dapat juara-juara juga.
Perjalanan Nabila menjadi dalang cilik dan berprestasi hingga tingkat nasional.
Tidak lepas dari tempat ia menuntut ilmu.
kedua orang tua nabila juga aktif di sanggar tempat nabila berlatih
Sukoharjo.
Sekolah yang letaknya tak jauh dari rumah Nabila ini.
Merupakan awal mula bakat seninya terlihat.
Sejak kelas 2 SD, Nabila telah mengikuti kelas karawitan.
Dan ikut berlatih di Sanggar Sarotama.
Sampai akhirnya Nabila diajak berlatih menjadi dalang oleh guru keseniannya, Mujiono.
Tidak hanya di rumah, Nabila juga giat berlatih di sekolah.
Tim pengiring gamelan ketika mendalang adalah teman-teman sekolahnya juga.
Iringan gamelan merupakan salah satu elemen penting dalam pementasan wayang.
Kali ini, Nabila bersama teman-temannya berlatih untuk menyelaraskan.
Dan mematangkan iringan musik yang akan ditampilkan di pentas dalang bocah.
Mbok sing ati-ati sinau.
Iki adi sampean, adikku Dika.
Ngindari kok ngono.
Pada 1983, Mujiono atau kerap disapa Pak Muji.
Masih menjadi mahasiswa jurusan seni pedalangan.
Di Akademi Seni Karawitan Indonesia.
Atau saat ini kita kenal dengan ISI Surakarta.
Kegiatan mengajar pedalangan dimulai.
Ketika saat itu Pak Muji diminta mengajar seorang anak kerabatnya.
Teman-teman mungkin saya juga konsultasi beberapa.
Sarotama, saya milih Sarotama.
Terutama adalah busur panah Janoko.
Nah itu maksud saya, Sarotama itu busur panah.
Jadi kalau membidik itu kira-kira tidak tepat.
Begitu lepas ya harus kena sasaran.
Nah inilah, lah kita mendidik pada anak ya juga gitu harus tepat sasaran.
Kewan kang nyata piguna.
Ya. Golek pangan karo kanca kancane. Mantuk-mantuk telak-teluk suarane.
Menepis anggapan jika yang bisa menjadi dalang harus keturunan dalang.
Pak Muji justru fokus mendidik anak anak yang bukan keturunan dalang.
Atau seniman untuk menjadi seniman.
Ba, ba, ba, ba.
Kerja keras Pak Muji itu terjawab sudah sampai saat ini.
Banyak dalang-dalang muda bermunculan.
Dari keluarga bukan seniman atau dalang.
Sekarang sudah merata.
Ya mereka kalau dulu memang punya image di orang Jawa kan.
Kalau bukan anak seniman, wah sulit untuk jadi seniman.
Untuk bermain musik apa mana gamelan Jawa, apalagi dalang.
Bukan anak dalang maksud saya.
Ternyata juga bisa dan bagus-bagus.
Sanggar Sarotama telah memiliki lebih dari 100 dalang cilik.
Bening to.
Dalang-dalang cilik di sini dimulai dari anak sekolah taman kanak-kanak.
Hingga sekolah menengah pertama.
Melalui tangan dingin Pak Muji jugalah.
Nabila kini bisa menjadi dalang muda.
Nabila sudah aktif di Sanggar Sarotama sejak kelas 2 SD.
Namun mulai belajar mendalang setahun kemudian.
Powernya luar biasa.
Ya, semangatnya orang tuanya kedua-duanya sama.
Pas ini kalau dapat juga kepala sekolah atau sekolahan yang mendukung.
Jadi itu nanti.
Kata dia sudah apa ditekuni.
Insya Allah jadi seniman yang handal itu nanti.
Pak Muji juga menyaring betul cerita pewayangan yang akan diajarkan pada anak didiknya.
Lakon yang dipilih kemudian dimodifikasi dan disesuaikan dengan dunia anak-anak.
Agar mereka memahami.
tidak ada yang memahaminya
nanti kita akan menjelaskan
Anak justru kita beri fondasi dulu.
Jadi fondasi dulu biar mereka kuat dulu.
Jadi kalau mau kreasi silakan nanti itu.
Itu ada ajangnya sendiri.
Tapi pada saat ini di Sarotama awal-awal kita beri pendidikan akhlak dulu.
Akhlak. Karena muatan di pedalangan kan sebenarnya akhlak.

Biarkan cerita yang jahat dan yang baik, tokoh jahat, tokoh baik.
Digelar di pedalangan itu.
sebanyak satu ratus delapan puluh tujuh dalang bocah yang berasal dari berbagai daerah berkumpul di sini
Tujuh dalang bocah yang berasal dari berbagai daerah berkumpul di sini.
Berlokasi di Taman Budaya Jawa Tengah, Surakarta.
Dalang-dalang ini siap unjuk kebolehan di ajang Temu Dalang Bocah Nusantara.

Ajang Temu Dalang Bocah Nusantara ini pertama kali digelar pada 2015.
Dilaksanakan setiap tahun ganjil.
pada dua ribu tujuh belas ini merupakan perkhidatan ke tujuh temu dalang bocah nusantara
Ini merupakan perhelatan ketujuh Temu Dalang Bocah Nusantara.
Pak Muji dan Sanggar Sarotama adalah yang memelopori penyelenggaraan acara ini.
Raja Supala dene bakal nglamar Tirtawati Tumandaan.
Memang kami ingin memberikan ruang gerak mereka, khususnya bagi anak-anak yang bukan anak seniman.
Dan kami memberi ruang gerak tanpa ada nominasi.
Nabila sudah bersiap tampil di ajang Temu Dalang Bocah.

Tak lupa, kedua orang tua dan teman sekolahnya juga turut hadir untuk mendukung penampilannya.
Selayaknya dalang dalam pementasan wayang, Nabila juga tampil berkebaya.

Pakeliran wayang Purwa gaya Surakarta dengan lakon Guwarso Guwarsi ia buka dengan gagah.

Menceritakan tiga bersaudara, Guarso, Guarsi, dan Dewi Anjani yang memperebutkan Cupu Manik.
Karena tidak menurut kepada orang tuanya, Resi Gotama, ketiga saudara ini pun berubah menjadi buruk rupa.

belas apa ya
ini adik saya adikmu di kakak
saya kek mampu kutip
Pendidikan pedalangan tak hanya dapat dinikmati di sanggar-sanggar saja.
Pendidikan formal seni pedalangan juga dapat kita temukan di sekolah menengah kejuruan hingga bangku perkuliahan.
Sekolah Menengah Kejuruan Negeri 8 Surakarta salah satunya.
Sekolah yang sudah berdiri sejak 1950 ini bermula dari pendidikan seni karawitan.
Sampai akhirnya muncul beberapa jurusan, yakni karawitan, tari, musik, teater, penyiaran, dan pedalangan.
Mengacu kepada kurikulum 2013, siswa diajarkan teknik pedalangan.
Mereka juga diharuskan belajar karawitan agar bisa.
Mengiringi siswa lainnya ketika mendalang.
dalang tingkat pemula karena belajar dalang itu
Karena belajar dalang itu, wah, kalau hanya 3 tahun nggak bisa.
Dalang, kalau menjadi dalang yang kondang itu hampir 20 tahun, 25 kadang seumur hidup.
Sejalan dengan SMKN 8 Surakarta, pendidikan seni pedalangan juga bisa ditempuh hingga tingkat perguruan tinggi.
Kebanyakan lulusan pedalangan SMKN 8 Surakarta melanjutkan pendidikannya di tempat ini.
Institut Seni Indonesia atau ISI Surakarta.
ISI Surakarta merupakan salah satu perguruan tinggi yang memiliki program studi pedalangan.
Regenerasi dalang terlihat dari tingginya minat mahasiswa baru yang masuk ke ISI Surakarta jurusan pedalangan khususnya.
Makin menjamur yang jelas.
Karena animo dari masyarakat itu sendiri.

Terbukti bukan hanya jumlah sanggar yang juga meningkat.
Tapi juga mahasiswa baru yang kami terima di sini itu sudah melebihi kuota.
Ki Purbo Asmoro, salah satu maestro dalang nasional yang telah membawa seni wayang keliling dunia ini.
Adalah salah satu dosen senior di jurusan Pedalangan ISI Surakarta.
Tergantung keterampilan tangan Anda masing-masing.
Diputar berapa kali boleh.
Foto dari kehidupan.
Jadi makanya sebenarnya esensinya itu adalah pesan moral.
Pendidikan karakter dan sebagainya.
Makanya kalau ada yang bilang bahwa itu tontonan dan tuntunan dan sebagainya.
Sebenarnya itu adalah pesan moral.
Nah, karena pesan moral.
Yang digarap di sana kan hal-hal kemanusiaan, humanisme.
Jadi sebenarnya itu.
Namun semakin ke sini semakin tipis garapan untuk itu.
Karena ya tadi kita terbingkai oleh entertainment yang luar biasa.
Yang mana dimaui oleh publik.

Wayang kulit, beberapa elemen bersatu.
Menjadi satu kesatuan.
Iringan musik gamelan adalah salah satu elemen penting.
Yang harus dikuasai dalang.
Dalang harus bisa juga memainkan alat musik gamelan.
Dan mengiringi dalang lainnya.
Tapi sebenarnya lebih cepat lagi diajari.
Sehingga kami mudah untuk mengajarinya.
Tapi kalau dia itu nol sama sekali dengan nada gamelan ini.
Ya memang agak susah.
Tak hanya diminati mahasiswa Indonesia saja.
Juga menarik sejumlah mahasiswa asing untuk mempelajarinya.
Pria 28 tahun asal Amerika Serikat ini.
Mendapatkan beasiswa pada program Dharma Siswa.
Edward telah 2 bulan mengikuti kelas pakeliran Joko Rianto.
Wajib aja. Ayo. Ah, sapa? Makarya kuwi anggepen ibadah. I studied a little bit in the United States, and I love the
Nature of the performance that.
There's no performance like it in the United States.
In the world, the all-night.
Performance is unlike any.
Anywhere.
Like a community.
And the use of art and.
And everybody's playing music. It's unlike.
Anything, yeah. It's beautiful.
Dalam kelas kali ini,
Rupanya menarik hati mahasiswi asing lain.
Untuk ikut belajar pakeliran wayang kulit. Buka jalan.
Mahasiswi asal Argentina ini.
Mengambil jurusan seni rupa.
Ia juga merasa tertarik dengan wayang.
Dia pun ikut ke dalam kelas pakeliran.
Jadi bagaimana ketika Anda membagi antara keprak
Dan membagi tangan.
Kemudian mengolah rampokan.
Jadi ketiga-tiganya harus menyatu jadi satu.
Jadi biasanya yang kesulitan.
Kesulitan pada Anda itu ketika keprak bersamaan dengan gerak gerak wayang.
Gerak solah wayang.
Antara membagi kaki dan gerak wayangnya pada kesulitan.
Nah, ini tidak perlu Anda terkecoh pada iringan yang terlalu cepat.
Ketenangan Anda ketika membagi ini.
Perang ini tadi.
Supaya bisa terasa lebih mantap sajiannya.
Demi merawat regenerasi dalang di Indonesia.
Persatuan Pedalangan Indonesia.
Rutin menyelenggarakan Festival Dalang Bocah.
Pada 2017, festival yang tergelar ke-8 kali ini.
Diikuti 28 dalang bocah yang berasal dari berbagai daerah di Indonesia.
Festival Dalang Bocah kita punya tujuan.
Satu untuk saling silaturahmi antar peserta.
Tentu memang ini sudah menjadi agenda rutin Pepadi Pusat.
Yang mana kita berharap akan menghasilkan calon bibit-bibit dalang.
Yang nantinya akan menjadi dalang profesional atau dalang unggul.
Nah, itu yang tujuan utama adalah memang arahnya ke sana.
Dalam festival yang diselenggarakan selama 3 hari ini,
Terpilih 5 penyaji terbaik dan satu dalang mumpuni.
Untuk festival kali ini, Dalang Mumpuni diraih oleh Hazel Abirama Arafi atau Abi.
Dalang bocah asal Tulung Agung, Jawa Timur ini.
Membawakan gaya Surakarta dengan lakon Tumurune Wahyu Poncomulyo.
Latihan selama kurang lebih 2 minggu.
Tidak minum dingin, mengurangi kena AC itu, Mas.
Kan AC bisa merusak dada, jadi batuk-batuk.
Ya, semuanya bagus.
Semuanya bagus, tidak ada yang ya semua.
ada di tempat berkumpul
ada di tempat berkumpul
Jadi ya.
ada di tempat berkumpul
Ya masih lumayan lah.
Semua itu lumayan, masih.
Belajar dalam tahap belajar.
Wayang kulit telah diakui UNESCO sebagai karya kebudayaan.
Yang mengagumkan dalam bidang cerita narasi.
Dan warisan yang indah dan berharga.
Regenerasi dan pendidikan dalang-dalang muda ini.
Diperlukan untuk menjaga dan melestarikan seni pewayangan di tanah air. Kanjeng Ibu.